Nyesel gua, mendingan gua tadinya senior aja daripada super. Pijit yang benar. Ah, coba ada si Meme. Pasti ada yang mijitin tuh.
Semuanya sudah tertidur pulas. Dan sekarang waktunya aku berburu darah-darah yang mantul.
Kampung kita diteror siluman ular lagi.
Iya nih, perasaan kemarin udah dibakar siluman ularnya.
Kalau malam ini ular itu ketangkep, tinggal bakar aja lagi, ya enggak?
Itu siluman ular tuh.
Siluman ular itu datang lagi ke kampung kita.
Ya sudah, kamu tenang saja.
Saya sudah dapat bala bantuan.
Iya.
Ada apa, Pak RW?
Bapak baru saja dapat laporan dari warga.
Kalau siluman ular itu baru saja masuk kampung kita.
Saya akan cari siluman ular itu, Pak.
Semoga kamu berhasil dan tidak ada lagi kejadian seperti Tata yang digigit ular siluman itu.
Enak aja kamu pergi-pergian sendiri.
Kalau gitu aku juga ikut.
Ngeribetin aja kalau kamu dipatok, panjang nanti urusannya.
Aku bisa kok jaga diri.
Kita harus buru-buru.
Nanti silumannya pergi.
Don, ngapain sih kita di sini?
Kan kita disuruh Pak RW cari siluman ular.
Ilong kita muter-muter mulu.
Ketemu juga kagak.
Orang kantornya istirahatnya.
Oh, kayak gitu ya?
Aduh, mana capek banget lagi ya.
Enak aja siapa lo?
Secara gue senior lu di sini.
Cara gue juga super.
Derajat gue lebih tinggi daripada.

Senior itu yang dituain.
Yang lama di sini.
Udah lu pijitin gua.
Mendingan gue tadinya senior aja daripada super.
Pijit yang benar.
Coba ada si Meme.
Pasti ada yang mijitin tuh.
Tangannya yang lembut.
Lu mijitin gerutu mulu.
Yang kenceng mijitin.
Kagak ada pisan lu.
Cepetan pakai berhenti lo.
Koin lu habis.
Ngapa lu cepetan?
Nah, gitu kencengan.
Tenaganya dikit ada.
Roman kesel banget sama gua.
Lah, ini tangan lu dua.
Nah, terus ini tangan siapa?
Kau siapa yang bikin?
Iya, dia yang ngebunuh kembaran gua kan?
Eh, tapi ntar dulu.
Dia beneran siluman ular nggak?
Ntar salah lagi.
Iya, atau bukan ya?
Lo tunjukin, lo siluman bukan?
Aduh.
Aku.
Erin, kamu jalan duluan.
Aku harus menemui siluman ular itu.
Kalian berdua jalan duluan ya lewat sana.
Biar aku motong lewat situ. Eh, tapi.
Kalau gua kepatok gimana?
Kita cabut yuk. Kita pulang yuk.
Takutnya dia udah kita lagi.
Ada di sini dia.
Mau ke mana lagi?
Ya dia maju. Mundur dia.
Ya, dia maju lagi.
Ampunin saya ya.
Kalau mau ngisep darah.
Darah dia.
Jangan, darah saya pahit.
Darah dia ini. Darah dia ini.
Coba kalian tebak.
Kira-kira siapa yang malam ini
Akan aku bunuh.
Dia aja, dia aja, dia aja.
Kan pernah ngerasain.
Saudara kembarnya dia.
Lebih enak kan? Dibilang nggak enak itu darah gua.
Aku emang kasihan sama kamu.
Karena aku pernah mangsa kembaranmu.
Tuh, gua kata juga apa?
Dia aja berarti ya.
Bisa, mendingan dia aja.
Kalian berdua aja yang akan mati.
Mundur, jangan maju.
Itu kan suara Erin.
Ngapain dia di sini?
Kamu pasti siluman ular kan?
Kalian mau mati?
Jangan ganggu warga sini lagi.
Kamu berurusan denganku.